Kasus keracunan minuman keras oplosan di berbagai daerah di Indonesia sudah menyebabkan puluhan orang meninggal dunia.
Lantas seperti apa kandungan miras oplosan dan apa dampaknya terhadap tubuh manusia?
Kita lihat dampak atau bahaya miras bagi tubuh manusia.
Kalau kita lihat kandungan minyak oplosan ataupun miras oplosan sendiri mengandung metanol.
Ini adalah salah satu senyawa dari alkohol.
Kemudian etanol juga bagian dari senyawa alkohol yang memang tidak larut dalam air dan bisa dikonsumsi.
Kemudian minuman bersoda, sirup, dan minuman berenergi.
Bahayanya adalah ketika kita berbicara mengenai etanol, sebenarnya ini lebih digunakan untuk zat pembersih ataupun untuk desinfektan.
Kemudian minuman bersoda.
Minuman bersaudara sendiri adalah minuman mengandung glukosa ataupun minuman mengandung gula tinggi.
Gula tinggi ini kadangkala mereka juga ada mengandung zat zat tambahan lain.
Sehingga bisa bersenyawa dan menimbulkan sebuah antidiksi bagi tubuh.
Dan pastinya akan menimbulkan efek samping yang jauh lebih berbahaya.
Lalu kita lihat dampak lain yang boleh jadi.
Kemudian aseton sendiri juga biasanya mungkin kaum wanita biasa mendengar istilah aseton itu untuk pembersih cat kuku.
Dan juga pembersih cat pada.
Dinding ataupun juga pembersih kaca.
Anda bisa kembali lagi berpikir bahwasanya benda-benda atau zat kimia ini ketika dikonsumsi oleh tubuh.
Yang menarik tadi seperti Frankie rekan saya katakan.
Sama sekali tidak ada kandungan ginseng dari minuman yang mereka konsumsi.
Para korban hanya boleh jadi terprovokasi oleh kandungan alkohol dengan istilah minuman ginseng itu.
Sementara zat berbahaya lain saat ini masih dilakukan penelitian.
Apakah memang ada kandungan-kandungan?
Adiktif lainnya berbahaya bagi tubuh.
Lalu dampak miras oplosan.
Dampak miras tidak hanya miras oplosan.
Alkohol sendiri memiliki efek pada otak.
Kalau kita bicara mengenai depresan.
Mungkin dalam dunia medis kita katakan depresan ini menimbulkan rasa tenang.
Maka dia akan merusak organ hati.
Tapi yang pertama dirusak adalah saraf.
Karena depresan tadi bisa membuat fungsi daripada enzim.
Kalau kita bicara mengenai enzim sorotin.
Ini adalah salah satu enzim yang memberikan sinyal kepada otak.
Jadi otak bisa berpikir.
Tetapi jika terlalu banyak mengonsumsi narkoba ataupun miras,
Maka orang yang mengkonsumsi tersebut bisa berhalusinasi.
Fungsi serotonin itu tidak bisa mengirimkan pesan ke otak.
Otak bisa mengalami kematian dan batang otak belakang bisa rusak.
Kemudian pencernaan.
Mengganggu pasti karena kadar alkohol yang tinggi menimbulkan rasa panas terhadap.
Sistem digest atau sistem pencernaan.
Ini salah satu organ tubuh yang juga berfungsi untuk memfilter apa pun yang masuk ke dalam pencernaan tubuh.
Kerusakan fungsi syaraf.
Betul sekali, karena tadi enzim serotonin yang rusak dan menimbulkan halusinasi.
Hingga kematian batang otak dan keracunan akibat metanol.
Itulah kenapa saat ini banyak sekali korban yang meninggal.
Akibat keracunan ataupun miras oplosan itu berjumlah mencapai puluhan orang.